Salah satu anak perusahaan Garuda Indonesia, yaitu PT Garuda Tahu Beres Indonesia.
Tiba-tiba menjadi perbincangan karena tidak banyak dikenal.
Bahkan Menteri BUMN Erick Thohir mengaku tidak mengetahui keberadaan perusahaan tersebut.
Aplikasi Tauberes Indonesia merupakan aplikasi yang menyediakan jasa pemesanan logistik.
Ada tiga fitur utama dalam aplikasi ini, yaitu kirim paket, kargo udara, dan belanja online.
Ada juga fitur tracking antar pulau yang terkoneksi dengan sistem maskapai.
Seperti dilansir dari detik.com, PT Garuda Tauberes Indonesia dirilis pada 11 September 2019.
Kantor perusahaan ini berada di Jalan Gunung Sahari nomor 52, Jakarta.
Belum banyak informasi yang ditampilkan di laman resminya dan hingga saat ini laman tauberes.co.id masih dalam versi beta atau versi percobaan.